Emang yang bikin heboh sih sebetulnya netizennya ya. Jadi langsung DM ke semua influencer atau selebgram di sosial media.
Well, iko-ikoyan ini awalnya dianggap sebagai aksi positif karena bisa saling bantu sesama.
Tapi belakangan justru muncul kontra dan menganggap aksi ini berpotensi membuat masyarakat Indonesia terjebak dalam mental minta-minta.
Wah, apa nih kata sang pencetus dari ide awal iko ikoyan ini?
Bergabung bersama kami juga ada Arief Muhammad, kreator konten, dan nanti kita akan ulas juga dari pandangan sosiolog.
Ada Andreas Budi Widianta, saya sapa dulu. Hai Arief, hai Mas Abe, selamat malam.
Selamat malam. Halo, malam semuanya.
Oke, saya ke Arief dulu pertama ya. Arief, saya harus tanya nih, pertanyaan netizen juga. Ikoy sehat kan ya sekarang?
Tidurnya nyenyak ya Iko ya, walaupun dapat DM berjibun.
Bun gitu ya?
Sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah Ikoy sehat kok. Masih ada orangnya.
Oke, Arief, ini ngomongin soal trending, yang trending bukan nama Arief, tapi namanya Ikoy di semua sosial media.
Kenapa tiba-tiba mencetuskan ide iko ikoyan ini yang kemudian bikin heboh warganet plus 62 di Instagram?
Oke, jadi ini nih yang sepertinya harus diluruskan sedikit.
Sebenarnya ini bukan tiba-tiba mencetuskan. Jadi kebetulan aku sudah melakukan ini dari lama.
Dan emang apa ya, emang konsisten berbagi.
Cuman nggak tahu kenapa tiba-tiba seminggu terakhir heboh di sosial media.
Jadi sebenarnya ini nggak tiba-tiba sih, ini sebenarnya udah dari lama dilakukan.
Oke, udah lama dilakukan giveaway kepada followers terpilih di sosial media Arief sendiri.
Tapi kenapa giveaway? Kenapa nggak didonasikan ke tempat yang biasa mengorganisir hal-hal semacam ini?
Oke, ini juga yang salah satu yang perlu diluruskan.
Ini tuh bukan giveaway.
Dan konsep awalnya itu adalah emang berbagi kebahagiaan aja.
Ini bukan donasi sama sekali.
Dari awal nggak pernah bilang mau donasi.
Dan yang dibantu juga memang bukan orang yang sedang kesusahan juga gitu.
Jadi emang pure seru-seruan.
Kalau misalnya aku berinteraksi sama followersku di Instagram, aku sering ngasih mereka juga.
Dan yang dikasih juga awalnya lucu-lucu.
Kayak misalnya ada yang komen, "Wah bang, siang-siang panas ya." Terus.
Atau kirimin dia makanan, pizza, burger, segala macam.
Jadi sebenarnya emang berbagi aja dan kan berdonasi gitu.
Ini hal yang berbeda sebenarnya.
Karena kita berbagi kebahagiaan, bukan berdonasi.
Artinya ini dilakukan secara spontan ya?
Spontanitas dari Arief dan juga tim Arief sendiri.
Aku ke Mas Abe sekarang.
Mas Abe, ini ngomongin soal tren bagi-bagi hadiah.
Kalau kita tahu ya, ada istilah tangan kanan.
Memberi, tangan kiri tidak tahu gitu.
Nah, sekarang kan karena sosial media ini jadi gampang diketahui ketika orang melakukan apa namanya.
Berbagi gitu dengan sesamanya.
Nah, melihat hal ini, ada efeknya nggak sih?
Mungkin khususnya untuk para pemberi dan juga si penerimanya.
Iya, saya kira cerita dari Bung Arief tadi saya kira menarik ya.
Artinya awalnya ide konten kreator ini adalah soal bagaimana berbagi.
Dalam situasi pandemi dan orang membutuhkan.
Dan saya tidak tahu persis bagaimana kemudian itu diunggah di sosial media, Instagram ataupun juga YouTube yang kemudian diproduksi begitu.
Tapi kemudian yang ditafsirkan oleh netizen adalah sesuatu yang sama sekali berbeda dari apa yang kemudian dimaksudkan oleh konten kreator.
Itu artinya memang fenomena sosial semacam ini, trending topic seperti ini adalah khas sekali masyarakat digital.
Hari ini yang memang bekerja sosial media sebagai alat komunikasi, tetapi sekaligus juga alat produksi.
Jadi sebetulnya seluruh media sosial hari ini itu berfungsi kita sebagai konsumen, tapi sekaligus juga produsen, bukan?
Itu yang membuat artinya multitafsir yang tidak terhindarkan dan tidak dimaksudkan oleh konten kreator itu bisa kemudian ke mana mana tafsirnya.
Dan bahkan kemudian melahirkan ada semacam budaya.
Meminta-minta gitu ya.
Ada biggerization dalam proses itu.
Padahal itu tidak dimaksudkan oleh Bung Arief ya.
Sebagai konten kreator.
Saya kira itu fenomena yang kemudian difasilitasi, realitas yang termediasi itu menjadikan multi tafsir.
Menjadi makna begitu sangat kreatif dan beragam, dan tentu itu melahirkan kontroversi.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Kira-kira begitu Mbak Puspa.
Oke, dan itu wajar-wajar aja ya.
Mas Abe, sah-sah aja.
Ini kan soal raison d'etre-nya.
Asal muasalnya adalah Bung Aris ini kan tidak berbagi tadi.
Ini kan soal filantropi yang memang dalam situasi pandemi orang membutuhkan.
Tetapi bahwa ada efek di situ.
Sosial medianya kemudian melahirkan, menarik perhatian begitu banyak netizen.
Dan ternyata memang efek berikutnya ada kapitalisasi di situ.
Ada bisa dimonetisasi.
Dengan capital simbolik yang didapatkan oleh Bung Arief itu.
Dan itu kan sesuatu yang kita perlu sadari bahwa sosial media hari ini itu memposisikan kita.
Bisa menjadi konsumen semata, tapi juga sebetulnya dengan serta merta kita bisa menjadi produsen juga gitu.
Sehingga kreativitas itu sendiri menjadi challenging.
Sesuatu yang selalu akan berubah dan fenomena ini saya kira beberapa waktu lalu misalnya reality show dan segala macamnya juga menuai kritik.
Kapitalisme mutakhir, terutama di era digital kayak begini, memang menyajikan realitas-realitas persoalan-persoalan sosial yang sangat termediasi semacam ini.
Saya ke Arief balik lagi sekarang.
Arief, kalau tadi katanya spontanitas gitu ya.
Tapi ngasih uang nih ke followers followers yang terpilih.
Kalau saya baca baca di highlight story-nya itu ada yang minta laptop, ada yang minta rok buat wisuda ya.
Terus ada yang minta macam-macam lah.
Ini sebetulnya menurut Arief.
Donasi ini atau hadiah inilah katakanlah.
Apakah akan jadi tepat sasaran?
Arief gimana ngedeteksinya?
Apakah melihat profilnya mereka atau ya udah bagi-bagi aja?
Jadi kebetulan kalau misalnya di akun aku, di Instagram aku, Arief Muhammad.
Aku nge-treat followers itu sebagai teman, bukan sebagai followers.
Followers lama pasti udah pada tahu kita sering main bareng.
Jadi kalau misalnya kadang ada followers yang bilang.
Capek banget nih Bang, baru kelar cuci baju gitu.
Terus aku spontan, oke, aku transferin uang 5 juta beli mesin cuci ya gitu. Terus kalau.
Ya gitu-gitu kurang lebih gitu.
Kalau menurut aku.
Masalah tepat sasaran atau tidak tepat sasarannya balik lagi.
Dari awal emang aku selalu bilang ini berbagi kebahagiaan.
Jadi kita nggak perlu mengkotak-kotakan orang.
Oh, yang boleh kita kasih sesuatu cuma orang yang susah doang.
Kalau menurut aku itu tidak perlu dikotak-kotakan.
Ini sesimpel bikin happy orang aja kok.
Jadi karena emang niatnya, oke, ini lagi pandemi, lagi PPKM susah.
Siapa pun itu, mau dia nggak mampu, mau dia mampu.
Kalau misalnya kita kasih sesuatu, dia pasti happy lah, sesimpel itu.
Ada yang kayak kemarin baru kelar nyuci baju nih, lagi jemur baju, Bang, katanya kayak gitu.
Terus oh yaudah ini aku transferin 3 juta.
Abis ini kalau PPKM udah kelar ke salon deh.
Mani pedi gitu. Pasti mereka happy lah gitu.
Tanpa perlu dicek apa pun.
Jadi mungkin menurut aku ini yang bikin heboh sebenarnya adalah ketika orang-orang followers di akun aku yang Arief Muhammad tahu.
Exactly kita itu nggak ada yang minta-minta sama sekali dan vibe-nya tuh enak gitu kalau di tempat aku.
Mungkin mereka melihat ini, oh kayaknya Arief Muhammad seru banget sama followersnya kayak gitu.
Mereka akhirnya mencoba meminta kepada idolanya yang lain.
Main Ikoi Ikoi dong kayak Arief Muhammad.
Jadi di situ mungkin tiba-tiba berubah ke twist, jadinya malah minta-minta.
Dan itu emang di luar kontrol juga dan ya aku nggak tahu juga kalau misalnya di tempat lain minta-minta.
Karena di tempat aku itu kita nggak ada minta-minta juga.
Gak ada yang berkali-kali aku juga selalu bilang jangan ngemis, jangan bikin cerita sedih, jangan dilebay-lebayin dan jangan nodong untuk minta-minta.
Karena semakin kalian minta-minta, semakin nggak akan aku pilih untuk dikasih gitu.
Karena aku selalu bilang berkali-kali, kita itu berbagi karena emang pengen berbagi.
Bukan karena ditodong untuk berbagi.
Jadi aku bisa relate banget kalau misalnya teman-teman influencer lain, teman-teman artis, teman-teman pengusaha.
Kalau misalnya ketika mereka ditodong untuk main iko.
Koyan, sifatnya berbentuk todongan untuk ikutan main.
Aku bisa relate lah kenapa pada keganggu, karena emang sebenarnya bukan kayak gitu cara main Ikoi-ikoian.
Kita nggak ada minta-minta, nggak ada ngemis-ngemis di akun aku gitu.
Jadi multitafsir ya oleh netizen ini, kemudian yang akhirnya disebarkan oleh netizen kepada influencer lainnya.
Dianggapnya cara mainnya semudah minta aja gitu ya, padahal tidak seperti itu.
Karena ini kita emang dari awal kita bukan mau menuntaskan kemiskinan.
Kita bukan mau membantu fakir miskin.
Tapi ini benar-benar kita kayak lagi main sama teman aja.
Teman butuh apa ya udah kita berbagi gitu aja sebenarnya.
Tapi setuju sih kalau berbagi kebahagiaan kita seneng gitu ya.
Kalau lihat handphone tiba tiba eh ada yang transfer nih gitu kan.
Kabar baik hari ini.
Nah, kalau ngomongin soal cerita atau curhatan di sosial media, ada DM nggak sih yang paling apa ya?
Paling menarik, paling ngena gitu untuk Arief Muhammad?
Oke, kalau aku emang aku bagi-bagi.
Maksudnya aku milih-milihnya random gitu ya.
Ada yang emang kira-kira ada yang cerita.
Pengen beliin kado untuk ayahnya.
Terus ada yang cerita mungkin orang tuanya sakit.
Atau kemarin ada juga yang ibunya pengen jualan es batu tapi nggak punya kulkas.
Akhirnya aku beliin kulkas gitu.
Tapi aku pilih juga tuh yang lucu-lucu.
Kayak ada yang bilang.
Karif pengen makan ciki deh.
Ya udah akhirnya aku transferin Rp25.000 gitu.
Jadi kayak semuanya lucu lucu aja.
Nggak ada yang maksa dan nggak ada yang sedih-sedih juga di aku.
Ada yang aku pilih juga kemarin cerita.
Kak Arief, aku pengen les nyetir deh, belum bisa nyetir.
Akhirnya aku transferin uang buat nyetir.
Jadi sebenarnya emang konsep dari awal.
Bukan ingin membantu orang susah.
Tapi ingin membuat orang lain happy.
Siapa pun itu, mau dia susah mau dia enggak.
Tutup mata, yang penting niat awalnya.
Pengen berbagi kebahagiaan aja sama banyak orang.
Saya ke Mas Abe.
Mas Abe, kalau ngomongin soal netizen Indonesia ini kan sukanya latah ya.
Kalau ada ini pengen ikutan.
Kalau ada itu pengen disebarkan gitu ya.
Pengen ikutan jadi apa namanya influencer juga.
Kalau ngelihat postingan Arief sampai minta maaf juga karena sejumlah followers ngerasa ditodong gini.
Harus gimana sikap para influencer ini supaya bisa stop misinformasi yang terjadi di sosial media?
Saya kira kalau berkaitan dengan tadi.
Bahwa Bung Arief sudah minta maaf.
Bahwa itu menimbulkan sesuatu yang tak terduga.
Dan tidak diinginkan juga oleh Bung Arief.
Dan saya kira memang itu realitas yang mengejutkan.
Yang tidak pernah diduga sebelumnya oleh Bung Arief.
Tetapi memang ada implikasi implikasi yang saya kira bisa diminimalisir.
Tentang bagaimana mentalitas pengemis yang kemudian muncul sebagai semacam kultur di dalam dunia digital hari ini.
Misalnya melalui media sosial.
Itu tentu apa ya?
Sulit untuk kemudian juga dibendung.
Karena proses itu juga menjadi multi produksi makna.
Pemaknaan oleh netizen sendiri kan memang sangat beragam gitu.
Dan memang itu tak terhindarkan.
Maka kalau tadi dikatakan kalau dulu secara bijak orang kalau tanganmu kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu.
Tetapi memang bercerita di kita, di hari kita hari ini kan media sosial media.
Maka bercerita di situ sesungguhnya kemudian ada begitu banyak orang mimesis.
Proses meniru itulah yang kemudian menjadi kelatahan dan menimbulkan efek efek yang tak terduga.
Yang memunculkan degarisation kayak tadi.
Semacam kultur mengemis-ngemis.
Dan menjadi sangat tidak nyaman.
Dan itu juga tidak mendidik mentalitas netizen sendiri gitu.
Dan saya kira memang itu soal tren saja ya.
Saya kira ini juga momen yang tidak panjang.
Tapi gejala serupa dalam mungkin akan terjadi dari masa-masa mendatang.
Yang keterkejutan keterkejutan di dalam media sosial seperti ini ya pasti akan kita temui lagi.
Tapi ini hanya tren sementara yang saya kira memang.
Ya begitulah cara mengada kita di hari ini.
Di arena digital, sosial media, dan inilah fenomena realitas masyarakat digital yang kita hidupi hari ini.
Tapi kalau berkaca di situasi pandemi, Mas Abe.
Situasi pandemi ini jadi bikin orang apa ya?
Ketika ada orang yang membagikan hadiah, berbagi di sosial media secara terbuka.
Ini jadi memunculkan, mewajarkan, melumrahkan mental.
meminta minta kepada orang yang mungkin dianggap status kesehatan
Mungkin dianggap statusnya lebih tinggi daripada mereka?
Ya, saya kira filantropis itu ada sejak purbakala ya.
Saya kira dalam maksudnya proses yang panjang.
Filantropis itu hadir dari proses yang seperti itu.
Berbagi kebahagiaan, berbagi.
Ini kan semangat soal bagaimana punya rasa yang iba tertentu.
Dan itu kemudian diberikan kepada orang yang membutuhkan dan segala macamnya.
Aspek aspek filantropis ini tentu kemudian ketika diwadahi di dalam sosial media.
Memang ada unsur spektakel.
Spektakel itu kayak semacam pamer gitu ya, semacam.
Bagaimana spectacle society ini itu kayak semacam social exhibitionist.
Karena memang dicantumkan di dalam sosial medianya.
Dan seolah olah itu show off.
Padahal mungkin juga sekedar berbagi, bercerita.
Tapi kan tafsir dan pemaknaannya begitu sangat kreatif oleh banyak masa ini.
Ragam. Mungkin ternyata di lingkup dari Instagram yang mengikuti Bung Arief tidak sedemikian mengemis-mengisnya ya. Tadi.
Dari selebgram yang mungkin juga.
Mengalami ditodong, kira-kira ditodong.
Begitu, dan itu tentu ya.
Mungkin tidak nyaman ya, ada ketidaknyamanan.
Dengan itu semua gitu.
Saya ke Arief balik lagi.
Iko-ikoyan ini mungkin dari awal lah.
Kalau dihitung udah keluar.
Berapa juta, berapa ratus juta?
Tapi ada donaturnya nggak sih?
Dari aku juga, nah itu dia makanya.
Tadi Pak Abe bilang kan ada kecenderungan.
Show off segala macam. Menurut aku.
Di saat kayak gini sebenarnya sesimpel pola pikirnya.
Dibilang show off, takut dibilang pamer.
Kita nggak bakal berbagi-berbagi lah kalau misalnya kayak gini.
Dan yang selalu aku challenge.
Juga selalu bilang berkali-kali.
Aku juga tidak suka dengan mental pengemis.
Dan kalau ada yang mengemis di Instagram aku.
Justru tidak akan pernah aku kasih.
Ini bukan tentang kasihan-kasihanan.
Pengen berbagi, bukan pengen.
Menumbuhkan mental pengemis. Cuman.
Jadi banyak sekali teman-teman yang ngelihat dan teman-teman.
Yang akhirnya pikir juga.
Oke, lagi PPKM, lagi banyak orang.
Lagi susah, kebetulan rezeki kita.
Masih lancar, kita masih berlebih, ya kenapa
Nggak kita berbagi juga gitu. Dan akhirnya.
Teman-teman ada yang melakukan itu di akunnya.
Sendiri-sendiri, ada juga akhirnya teman-teman yang.
Mau deh bagi-bagi aja gitu. Jadi sebenarnya.
Kalau menurut aku.
Aku nggak tahu ya siapa yang dirugikan.
Kejadian ikoy-ikoyan ini karena sebenarnya.
Orang yang mau berbagi tersalurkan.
Juga masyarakat juga bisa.
Mendapatkan manfaat. Cuman emang mungkin.
Satu-satunya yang mengganggu adalah.
Ketika orang lain ditodong untuk.
Melakukan hal yang serupa dan sifatnya.
Memaksa. Which is aku juga setuju.
Itu sangat amat tidak benar untuk dilakukan.
Gitu. Jadi sebenarnya ketika
Kita masih sesuai jalur dan masih.
Bermanfaat untuk semua pihak sih.
Arief, singkat aja terakhir.
Apa pesan untuk kita kan lagi.
Pandemi nih, banyak masyarakat.
Yang juga terkendala ekonomi. Apa pesan
Untuk seluruh lapisan masyarakat.
Supaya bisa saling membantu sesama.
Oke, yang pertama.
Jelas aku menyayangkan.
Kalau misalnya ada orang yang.
Di sisi lain kita nggak bisa.
Menyalahin mereka juga karena dari.
Keadaan lagi susah banget dan mereka.
Berpikir itu mungkin salah satu cara.
Untuk mereka bisa mendapatkan sesuatu gitu.
Tapi kalau menurut aku buat teman-teman yang lain.
Kalau misalnya emang pengen berbagi.
Berbagi aja dengan caranya sendiri.
Nggak perlu ikut-ikutan trennya juga.
Mungkin kalian punya metode berbagi sendiri.
Atau mungkin kalian nggak suka dipublish.
Atau mungkin dengan cara yang lain.
Sah-sah aja, yang penting.
Ketika lagi susah kayak gini zaman.
Orang-orang yang sedang berlebih ya.
Berbagi sedikit lah ke orang yang sedang kekurangan.
Oke, Arief Muhammad, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Mas Abe, sosiolog UGM juga terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita tebarkan saja kebahagiaan ya.
Daripada nyebar yang negatif negatif.
Mending kita beri senyum untuk semua orang.
Terima kasih banyak, selamat malam.
Selamat malam.